Semuanya berhenti!
Kamu tuh biasanya rusak pesta orang aja, tahu nggak?
Aku kecewa sama papa sama tante.
Mau dibawa ke mana adik kamu, Dewa?
saya udah tau semua
Siapa yang udah ngebocorin kalau aku nikah di villa hari ini?
Hajar aja, Bang.
Kau.
Ya ampun, Pa. Syukurlah. Papa datang tepat waktu.
Jadi, Kak Mike gak bisa nikah sama cewek murahan itu.
Iya. Pasti lo kan yang udah ngasih tau bokap tentang pernikahan ini.
Apaan sih ini tuh semuanya demi kebaikan kakak.
Kebaikan apanya? Lo ngerusak semua rencana.
Papa yang paksa Mia untuk kasih tahu semuanya.
Dan dengar ya, Mike. Dengar baik-baik.
Papa gak setuju kamu nikah sama Putri.
Aku akan menikahi Putri.
Enggak, Papa gak setuju.
Lagian kenapa, Mike? Kamu ngotot banget pengen nikah sama Putri.
Eh, Marsio, aku nggak terima ya kalau kamu bilang aku yang maksa.
Ini semua Mike yang suka sama Putri.
Mereka yang mau menikahi Putri.
Gak usah ikut campur, Lemos. Ini urusan keluarga.
Aku nggak akan sudi punya besan kayak kamu.
maaf tidak anku ajaknya
Cukup!
Dewa, baik, baik, Dewa cukup!
Cukup!
Itu biasanya rusak pesta orang aja, tahu nggak? Aku kecewa sama papa sama tante.
Ayo Put, kita pulang. Mau dibawa ke mana adik kamu, Dewa?
Adik Tante? Iya. Tante nggak usah bohong lagi sama saya. Saya udah tahu semuanya.
Kalian berdua emang tega ya. Bohongin Putri sama saya.
Maksudnya kamu apa sih? Hei Dewa, kamu tuh bener-bener gak yes bingit ya. Kamu belajar.
Dong terima kenyataan kalau Putri itu memang adik kamu, adik beda ibu.
Terus buat apa saya harus kenal sama kamu?
Bosnya Sofia dulu.
Saya tahu betul pelanggannya Sofia dulu.
Waktu dia bekerja jadi wanita malam.
Dan saya bisa bersaksi semua pelanggannya Sofia saya tahu.
Jadi kalau kamu tidak mengenal saya,
Itu artinya kamu bukan pelanggannya Sofia.
Jadi kamu gak bisa jadi papanya Putri.
Ini sebenarnya tuh maksudnya apa sih?
Kalau misalkan Pak Lemos ini bukan papa kandungnya Putri.
Aku
jadi emang bener ya

buat itu dia yang gila

Putri.
Ayah, Pa.
aku akan mencuri profesi ih
Kamu kok jadi salahin papa sih?
Papa tuh sengaja bohongin kamu.
Supaya kalian tuh pisah.
Putri mau nanya sama ibu.
Bapaknya Putri masih hidup kan?
Lemos adalah papa kandung.
Kamu yang kamu cari selama ini.
Sampai kapan pun juga.
Aku gak bakal anggap dia.
Sebagai adik aku.
Saya udah tahu semuanya.
Kalian berdua emang tega ya.
Jadi anak perempuan malam itu yang kamu pengen nikahin?
Kamu cari tahu dulu, Mike.
Bibit bobot bebetnya untuk masuk keluarga kita.
Jangan sembarangan kamu.
Om Lemos yang udah bohongin aku.
Dia ngeyakinin aku kalau Putri itu anaknya.
Cukup! Kalian pikirkan lebih
Baik daripada Putri.
Walau Putri orang miskin dan anak PSK, seenggaknya dia itu baik.
Itu gak sejahat kalian.